Ya, selanjutnya untuk mengetahui pantauan arus mudik, kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Dea Kartika di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Selamat pagi Dea, bagaimana pantauan arus mudik di Bandara Halim Perdana Kusuma pagi ini?
Selamat pagi Yuda dan Lady.
Jika tadi pada pukul 5 hingga pukul 6.30 waktu Indonesia Barat, suasana di Bandar Udara Halim Perdana Kusuma terlihat lengang.
Namun semakin siang semakin banyak penumpang yang kemudian masuk ke dalam check-in counter di Bandara Halim Perdana Kusuma untuk segera naik pesawat dan juga melakukan perjalanan ke sejumlah destinasi yang ingin mereka tuju, Lady dan Yuda.
Dan memang dari prediksi dari Angkasa Pura II sendiri, di hari ini bukan merupakan puncak arus mudik, artinya sudah mulai tidak begitu ramai, sudah mulai sepi.
Karena puncak arus mudik di Bandar Udara Halim Perdana Kusuma sudah
Berlangsung pada H-4, tepatnya pada hari Sabtu 2 Juli 2016, di mana ada 12.600 penumpang yang melakukan perjalanan melalui Bandar Udara Halim Perdana Kusuma.
Dan di hari ini dari pukul 5 hingga tadi pukul 7 waktu Indonesia Barat di Bandara Halim Perdana Kusuma sudah ada 8 penerbangan yang berangkat.
Dan memang ada satu penerbangan yang harus ditunda selama 1 jam lebih 20 menit.
Yaitu penerbangan dari Bandar Udara Halim Perdana Kusuma menuju ke kota Semarang, Jawa Tengah.
Tepatnya di Bandar Udara Ahmad Yani, Lady dan Yuda.
Jika kita melihat dari kenyataan di sini di Bandara Halim Perdana Kusuma, memang ada peningkatan yang cukup signifikan.
Peningkatan jumlah pemudik jika di tahun 2015 tidak terlalu banyak seperti sekarang.
Di tahun 2016 ada peningkatan yang cukup signifikan, yaitu di angka
Artinya memang permintaan yang cukup banyak dari para pemudik ingin menggunakan sarana transportasi udara ini disambut baik juga dari pihak maskapai dan juga dari pihak otoritas bandara.
Namun meski demikian, Lady dan Yuda, tidak ada penerbangan tambahan di Bandar Udara Halim Perdana Kusuma.
Karena kita tahu bahwa di Bandara Halim Perdana Kusuma ini tidak cukup luas ruang tunggunya.
Jadi mereka memutuskan untuk tidak.
Ada penerbangan tambahan di sini meskipun di masa mudik seperti ini.
Ya, Dea Kartika, terima kasih atas informasi dan laporan Anda langsung dari Halim Perdana Kusuma.
Selamat bertugas kembali.